Saudara pernah berobat mengenai sakit yang saudara derita pada saat itu?
Sudah, Yang Mulia.
Sudah. Apa kata dokter?
Saya waktu itu karena cedera, ada sedikit cedera di tulang punggung, dan saya juga selain itu saya punya GERD.
GERD, oke, penyakit maag.
Jari.
Dan HB saya suka rendah, jadi saya suka.
HB-nya suka rendah, suka pusing.
Itu saja keluhan saudara.
Iya, Yang Mulia, saya juga punya vertigo.
Dan pada tanggal 4 itu muncul keluhan tersebut.
Karena mungkin saya capek.
Karena baru pertama kali anak saya ini masuk ke asrama dan dia perempuan.
Tetapi tanggal 4 itu tidak ada masalah.
Kapan saudara sembuhnya?
Apakah saudara minum obat?
Saya biasanya minum obat sendiri karena sudah dibekali oleh dokter.
Nah, kan tadi saudara mengatakan bahwa waktu itu saya sakit dan korban Joshua mencoba mengangkat saudara, tapi saudara larang.
Di samping itu juga terdakwa Richard sempat hendak membantu Joshua tapi juga dilarang.
Saat itu saudara ngomong dengan terdakwa Kuat, kan begitu?
Iya, yang mulia.
Itu kan yang tadi saudara ceritakan kan?
Betul, yang mulia.
Terus kapan saudara bisa bangun dan kembali ke kamar saudara mengingat saudara itu ada di lantai satu dan kamar saudara ada di lantai dua?
Waktu itu Susi memberikan saya biasa minum wedang jahe untuk menghangatkan badan saya sama untuk pencernaan.
biasanya susi itu selalu membuat hampir tiada obat

Susi itu selalu membuat hampir tiap.
Hari untuk saya. Dia memberikan saya wedang jahe sama makanan.
Setelah makan sama minum saya agak enakan, baru saya meminta tolong Susi sama Om Kuat untuk membantu saya ke atas.